Kami menjadi mata Anda untuk melihat situasi di berbagai lokasi.
Kami menjadi telinga Anda untuk mendengar kabar terkini di setiap hari.
Kami laporkan langsung dari berbagai titik.
Jadikan mudik Anda istimewa dengan persiapan dan perencanaan yang matang.
Nantikan liputan selengkapnya hanya di Trans TV dan CNN Indonesia di Transvision.
CNN Indonesia Go Mudik, mudik mudah, mudah mudik.